Bisa dipanggil sama Yang Maha Kuasa. Aigo Papa, ngomongnya kok kayak gitu sih? Papa tuh nggak boleh ngomong kayak gitu. Papa tuh harus yakin kalau Papa bisa sembuh. Papa kan kuat. Ya, nggak boleh ngomongnya kayak gitu, Rara nggak suka. Rara, Papa sudah pikirin masalah ini dengan baik, Ra.
Dan Papa minta sama kamu, kamu nurut kemauan Papa.
Ra, kok kamu makannya nggak semangat kayak gitu sih?
Cerita ke Bapak.
Rara cuma gak nafsu makan aja, Pa.
Iya, kenapa nggak nafsu makannya?
Ya, cerita ke Papa.
Apa mungkin kamu udah banyak nyemil, makanya kamu gak nafsu makan?
Mungkin karena itu, Om.
Makanya dia nggak nafsu makan kan?
Papa baru inget nih, Fer.
Rara ini minggu depan ulang tahun.
Ya kan, Ra?
Aigo, Papa ngapain sih pakai bahas soal ulang tahun gue di depan Vero?
Oh, jadi minggu depan itu ulang tahun kamu, Ra?
Oh iya, Papa rencananya mau bikin pesta ulang tahun kamu.
Kamu undang ya semua teman-teman sekolah kamu.
Vero, kamu juga harus datang ya.
Terus jangan lupa kamu kasih tahu sama orang tua kamu.
Karena Om sudah dapat tanggal yang tepat buat pertunangan kalian.
Iya, karena Papa pikir di acara ulang tahun.
Kamu, Papa sudah dapatkan momen yang tepat sekalian untuk pertunangan kalian.
Aku pasti nyampein ini ke mama sama papa aku.
Dan aku sangat yakin mama dan papa aku ini sangat bahagia dengar kabar ini.
Apa jadinya kalau Opa Davin tahu minggu depan gue udah mau tunangan sama Vero?
Apalagi teman-teman di sekolah.
Pasti mereka langsung heboh dan ngeledek gue deh yang lulus sekolah mau dinikahin.
Masih gak mau ngaku lo.
Oh, begini parah.
Jangan sembarangan kamu ya.
Mengambil kesimpulan sesuka hati kamu sendiri.
Mencari kebenaran demi keuntungan kamu.
Tante, saya ngomong berdasarkan fakta.
Lihat anak tante sekarang.
Ada di rumah sakit?
Enggak, di sini.
Dia udah pulang dari lama kan, Tante?
Dan sebenarnya dia nggak sakit apa-apa.
Heh, denger ya.
Anak saya ini baru keluar dari rumah sakit hari ini.
Memang fisiknya kelihatannya baik-baik aja.
Tapi apa kalian tahu?
Mentalnya sangat serius.
Dan ini gara-gara kamu.
Tante gak usah lindungin anak tante lagi.
Jelas-jelas dia salah, Tante.
Asal tante tahu aja ya.
Sikap tante yang seperti ini.
Itu justru akan ngerusak masa depan anak tante.
Dan lebih baik lagi, Tante.
Tante ajarin anak tante ya.
Untuk bisa mempertanggungjawabkan sama ulah yang dia lakuin sendiri.
Daripada urusannya makin panjang.
Mending gue pura-pura sakit.
Aja deh.
Kepala aku pusing banget nih.
Ini semua gara-gara kalian.
Istirahat di dalam aja yuk.
Paling drama lagi tuh anak.
Lu percaya gitu sama dia?
Dia tuh pura-pura sakit tau gak?
Ada gak sih botol kecap?
Mendingan pulang ya, udah malem.
Pa.
Minggu depan Rara harus.
Itu di acara ulang tahunnya Rara.
Lagian Rara.
Nih Pak ya, belum.
Lulus juga, jadi lebih baik mending.
Tenang.
Pas Rara.
Udah lulus aja.
Papa gak bisa bertahan lama.
Untuk ngejagain kamu, sayang.
Kan kamu tahu sendiri.
Sekarang kondisi Papa.
Sakit jantungnya papa ini.
Udah sering kumat.
Ya, dan kapan saja.
Sama Yang Maha Kuasa.
Papa tuh harus yakin kalau papa bisa sembuh.
Papa sudah pikirin masalah ini dengan baik, Ra.
Kamu nurut kemauan Papa.
Ini demi papa.
Kamu nurut kan?

Rara ke papanya.
Rara kelihatan takut banget kehilangan papanya.
Sampai mau ngelakuin apa aja demi papanya.
Dan itu artinya.
Kalau gue minta Rara ngelakuin sesuatu demi papanya.
Fer, nanti kamu juga bantu ya.
Untuk persiapan acara pesta ini.
Tentu pasti dong, Om.
Apalagi buat calon istri aku.
Mungkin masalah ini akan berlarut-larut.
Arin dan keluarganya juga gak ada niatan.
Buat damai atau selesaikan masalah ini.
Dia pasti pengen banget gue bisa dihukum.
Dan dikeluarkan dari sekolah.
Gue gak akan pernah capek untuk cari bukti.
Bahwa lo sebenarnya nggak bersalah.
Semua yang dia lakuin itu adalah dramanya dia.
Karena dia gak suka sama
Lagi-lagi botol kecap bisa bikin perasaan gue.
Jadi lebih tenang dan selalu percaya sama gue.